Dan kini kita pantau suasana terkini dari jelang atau persiapan malam tahun baru di ibu kota bersama koresponden Mutia Wiro Sastro.
Wow, oke Mutia, Anda berada di sekitar Bundaran Hotel Indonesia.
Pantauan Anda, kayaknya Anda sudah siap-siap, sudah make up, sudah dress up ya, sudah cantik.
Seperti apa pantauannya walaupun nanti sudah dimulai atau ditutup pada pukul 19, tapi kayaknya udah mulai rame nih, Mut.
Betul, Tiffany, di sini di salah satu lokasi panggung utama di depan Bundaran Hotel Indonesia.
Anda bisa lihat walaupun memang angin cukup berembus kencang, namun animo masyarakat pun juga tidak terhentikan.
Sudah ada beberapa, ada sejumlah warga yang juga ada di sekitaran Bundaran Hotel Indonesia.
Saya berada di sini, lokasi panggung utama ada di seberang saya.
Ini ada sekitar 5 panggung, Tiffany, yang mengular sekitaran dari arah Jalan Dukuh Atas.
Sampai ke arah Monumen Nasional.
Jadi Tiffany, skemanya untuk malam hari ini, malam pergantian tahun untuk para warga Jakarta dan sekitarnya bisa dikunjungi.
Ada total 5 panggung, Tiffany, ada 4 panggung hiburan dan 1 panggung untuk nikah massal warga Jakarta.
Jadi Tiffany, di sini memang seperti laporan Anda sebelumnya, acara memang berlangsung pada pukul 7 malam.
Secara resmi dibuka pada pukul 7 malam.
Namun dari tadi sekitar pukul 17 sebenarnya panggung hiburan untuk masyarakat sudah dimulai.
Orkes tunggal dan juga gambang kromong dan sebagainya, semuanya dipertontonkan untuk warga.
Skema pengalihan arus lalu lintas sebenarnya sudah dilakukan seharusnya pada pukul 17.
Namun Anda bisa lihat di belakang saya kendaraan bermotor masih bisa melintas begitu.
Nanti kita akan terus pantau seperti apa perkembangan pengalihan arus lalu lintas terbaru.
Ada 16 jalan di seputaran panggung yang ditutup.
Ada sekitar 19 skema pengalihan arus lalu lintas.
Kemudian Tiffany, informasi yang kami dapatkan untuk jadwal.
Sendiri Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan nantinya akan memimpin jalannya proses nikah massal, nikah dan juga isbat nikah di panggung nikah massal.
Di panggung ketiga tepatnya yang ada di sekitaran Jalan Sarinah Thamrin.
Jadi informasi yang dapat kami sampaikan ada 5 panggung.
Yang pertama adalah di Bundaran Hotel Indonesia.
Kemudian yang kedua adalah di Jalan Kiai Wahid Hasim.
Dan di seberangnya pula juga ada untuk panggung nikah masalnya sendiri.
Yang keempat panggung ada di Jalan Kebon Sirih.
Dan yang terakhir ada di Monumen Nasional.
Tepatnya di depan.
Kemudian Tiffany, skema pengalihan arus lalu lintas pun juga disiagakan oleh Dinas Perhubungan.
Dan juga para Satpol PP dan juga petugas yang menyiapkan begitu.
Namun sampai saat ini pun arus untuk kendaraan bermotor sendiri masih tetap diperbolehkan untuk melaju.
Namun nanti jika sudah ditutup, hanya bus Transjakarta koridor 1 dan koridor 2 saja yang bisa melintas.
Pengamanan ada sekitar 20.000 personel yang bertugas untuk seluruh wilayah DKI Jakarta.
Sampai saat ini pun saya melihat juga antusiasme warga pun juga mulai berkurang.
Walaupun kita tahu Tiffany, jika Anda berada di sekitaran Jakarta memang hujan mengguyur dari sekitar siang sampai sore hari tadi.
Namun perkiraan dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika dari pukul 7 malam nanti sampai sekitar pukul 4 pagi.
Diperkirakan tidak akan ada hujan yang mengguyur.
Walaupun memang kecepatan angin sekitar 20 km per jam.
Sehingga mungkin Anda yang mungkin menghabiskan pergantian tahun di sekitaran acara ini sendiri.
Anda bisa mungkin menyiapkan jaket ataupun menyiapkan payung untuk Anda berlindung agar tetap nyaman berada di sini untuk pergantian tahun.
Kemudian Tiffany, sedikit tentang nikah massal sendiri.
Ini sedikit berbeda dari jumlah sendiri untuk Pemprov DKI Jakarta.
Memang dari tahun-tahun sebelumnya juga melaksanakan acara atau gelar nikah masal ini sendiri.
Ini dikarenakan Gubernur DKI Jakarta mengkonsentrasikan untuk para masyarakat yang belum menikah ataupun sudah menikah namun belum memiliki surat menikah.
Ini dikonsentrasikan untuk mereka.
Jadi ada sekitar 336 pasangan.
Kemudian yang ikut nikah masal pada malam ini ada 220.
Jadi ada 557 pasangan yang mengikuti nikah massal yang dijadwalkan akan dihadiri oleh Gubernur DKI pada pukul 19.30 nanti.
Dan setelah itu di panggung utama tempat saya berdiri saat ini, di seberang ini, panggung Bundaran HI sendiri.
Walaupun kita tahu Tiffany, tentunya selebrasi pergantian tahun diisi dengan berbagai macam atraksi panggung dan juga keriaan begitu.
Namun tidak lupa pula dari Pemprov DKI Jakarta juga nantinya akan menggelar doa bersama.
Untuk para
Korban bencana, salah satunya yang paling baru adalah korban bencana tsunami yang berada di Provinsi Banten begitu.
Sehingga nanti doa bersama diestimasikan akan dihadiri oleh Anies Baswedan pada sekitar pukul 23.
Yang spesial Tiffany tentunya di panggung tempat saya berdiri saat ini, di panggung Bundaran HI sendiri.
Yang spesial dan berbeda dari tahun sebelumnya, yaitu nanti akan ada acara atau pagelaran interaktif begitu.
Di mana nanti para pengunjung, ada sekitar 200 pengunjung yang akan diikut sertakan atau interaktif.
Diberikan satu peranti begitu untuk melakukan atraksi LED saat menjelang pergantian tahun nanti.
Yang akan nanti konduktor massal sendiri yang akan ibarat kata memimpin begitu jalannya pertunjukan LED untuk warga Jakarta.
Jadi ini begitu spesial untuk warga Jakarta, bukan cuma hanya bisa menonton saja, namun juga bisa berikut serta.
Begitu Tiffany, laporan dari kami di Panggung Bundaran HI. Baik.
Berarti satu resolusi 2019 sudah terwujud malam hari ini. Ada
557 pasangan yang akan tidak menjomblo lagi atau melajang lagi karena mereka dipastikan akan menikah massal ya malam hari ini.
Mungkin Mutia salah satunya. Nanti kita akan terus mengupdate bagaimana kondisi kemeriahan pergantian tahun dari Bundaran Hotel Indonesia.
Selamat tahun baru sekali lagi untuk Mutia.